Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati mendatangi Komisi Pemberantasan Korupsi Kamis siang.
Untuk menyampaikan laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN.
Sri Mulyani melaporkan LHKPN pasca ditunjuk menjadi Menteri Keuangan hasil reshuffle Kabinet Kerja Jilid 2 pada bulan Juli lalu.
Enggan menyebutkan total kekayaan yang dilaporkannya.
Ia menyebutkan KPK nanti yang akan menyampaikannya ke publik.
Sri Mulyani terakhir kali melaporkan hartanya ke KPK pada 21 Mei 2019.
Ketika ia menjabat Menteri Keuangan di era Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Saat itu total harta yang ia miliki sekitar 17,2 miliar rupiah.
Selain menyampaikan LHKPN, kedatangan Sri Mulyani juga untuk menyerahkan gedung KPK lama.
Untuk dikelola penuh oleh jajaran Komisi Anti Rasuah tersebut.
Dan pada hari ini, alhamdulillah sebelum 2 bulan saya sudah menyampaikan LHKPN.
Tentu terjadi perubahan di dalam pelaporan LHKPN saya dari yang sebelumnya.
Menteri Keuangan sekitar 10 tahun yang lalu dengan situasi hari ini.
Yang tentunya kami sampaikan semuanya dilaporkan kepada KPK.
Apakah perubahannya hanya dari nilai aset-aset yang dibeli sebelumnya?
Maupun dari perubahan dari sisi penerimaan gaji yang saya terima selama saya bekerja di luar. Of the Republic of Indonesia.
Sementara itu menjelang berakhirnya periode pertama amnesti pajak,
Pemerintah terus berupaya menggenjot penerimaan dengan merelaksasi beberapa peraturan teknis.
Pemerintah akan menghapus kewajiban pembubaran SPV bagi yang mengikuti amnesti pajak.
Lantaran sejumlah pihak dinilai masih membutuhkan SPV untuk melakukan kegiatan di masa mendatang.